Pasca insiden penusukan yang dialami Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan Wiranto.
Sejumlah tokoh politik bersimpati hingga menjenguk Wiranto.
Salah satunya mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo yang juga mengajak agar masyarakat selalu bermedia sosial dengan cerdas.
Agar tidak menganggap hal tersebut sebagai rekayasa.
Pasca insiden penusukan yang dialami Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Wiranto.
Sejumlah tokoh politik bersimpati hingga menjenguk Wiranto.
Salah satunya adalah Yusril Iza Mahendra.
Yusril membesuk Wiranto di ruang CICU RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Meski tidak dapat berkomunikasi secara langsung, ia berharap Wiranto bisa pulih seminggu ke depan.
Tapi kami melihat beliau dari kaca dan kelihatannya keadaannya makin membaik.
Dan kami sempat berbincang.
Bincang dengan menantu beliau, Saudara Abdi, dan bertanya tentang kondisi Pak Wiranto hari ini.
Ya, dapat jawaban bahwa ya, beliau makin pulih keadaannya, membaik dan lukanya berangsur-angsur pulih.
Walaupun masih memerlukan waktu sekitar seminggu untuk memulihkan usus yang terluka akibat tusukan itu.
Sementara itu, mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo turut prihatin dengan isu yang berkembang.
Mengenai kasus penusukan terhadap Wiranto.
Yang dianggap sebagai rekayasa.
Gatot mengajak agar masyarakat selalu bermedia sosial dengan cerdas.
Dan jangan mudah mempercayai kabar yang belum diperiksa kebenarannya.
Kejadian yang menimpa Menko Polhukam Wiranto di Pandeglang, Banten.
Menurut Gatot, harus membuat pemerintah dan masyarakat selalu waspada terhadap ancaman teror.
Pak Wiranto kena masalah.
Kan gitu, kena kasus. Saya berusaha.
Untuk menengok, tapi pada saat masih ditangani di ICU, sehingga saya tidak bisa nengok.
Mudah-mudahan saya kembali bisa menengok.
Jangan mempersepsikan lain-lain.
Saya ulangi, jangan mempersepsikan lain-lain.
Tapi biarlah menunggu pernyataan dari yang berwajib.
Siapa yang berwajib?
Bisa Kapolri, bisa staf Menko Polhukam.
Jadi jangan mempersepsikan masing-masing.
Orang berbuat baik.
Di hoax jadi salah.
Orang buat yang salah, di hoax jadi baik.
Wakil Presiden terpilih Ma'ruf Amin juga mengaku prihatin atas peristiwa penusukan yang dialami Wiranto beberapa waktu lalu.
Ma'ruf Amin mengaku heran masih ada masyarakat yang melakukan tindakan keji kepada pemimpinnya.
Memprihatinkan ya, kita kok.
Ada artinya masyarakat yang sampai.
Pak Wiranto bagaimana? Iya.
Iya, saya pulang pasti jenguk beliau.
Ma'ruf Amin berjanji akan segera menjenguk Wiranto.
Seusai rapat kerja nasional kelima Majelis Ulama Indonesia di kawasan ekonomi khusus Mandalika, Lombok Tengah.
Ma'ruf Amin dijadwalkan bertolak ke Jakarta pada hari Minggu.
Tim Liputan CNN Indonesia.